Situasi Desa Pondok Udik, Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Pada Jumat sore terasa panas.
Terlihat sejumlah warga dan sejumlah kru film yang sedang melakukan proses syuting.
Di area komplek Desa Tonjong, Kecamatan Tajur Halang, terlibat cekcok.
Ketegangan ini bermula saat kru film yang sedang melakukan proses pengambilan gambar.
Dua kali meminta untuk mengecilkan suara toa masjid pada saat pengajian ibu-ibu berlangsung.
Tidak terima atas permintaan tersebut, sejumlah warga menghampiri para kru tersebut.
Dan adu mulut pun terjadi. Pengajian. Iya, setelah pengajian. Saat itu ibu-ibu berarti minta speakernya dimatiin atau dikecilin atau seberapa?
Beruntung, kericuhan dapat diredam setelah dilakukan mediasi di polsek setempat.
Hingga Sabtu siang, belum ada keterangan baik dari pihak kru film dan kepolisian mengenai kejadian ini.
Aksi adu mulut juga terjadi di Mapolres Situbondo, Jawa Timur pada Sabtu.
Kejadian ini dipicu karena ketidakterimaan.
Seorang warga yang dikenakan sanksi tilang oleh salah satu petugas yang ditugaskan di kantor polisi tersebut.
Pemuda itu berniat mengambil kembali STNK yang diambil polisi saat menilangnya.
Ia beralasan tak perlu ada tilang saat pandemi.
Karena dianggap mengganggu, pria ini digiring keluar area Mapolres sambil berteriak-teriak.
Mencari petugas yang menilangnya di KTLT.

Petugas pun berusaha menenangkannya, namun upaya itu tidak dihiraukan pria.
Tersebut yang mengharuskan dirinya untuk keluar dari area Mapolres tersebut.
Yang bersangkutan mendatangi Mapolres Situbondo secara arogan.
Sambil mengatakan kata-kata kasar kepada petugas.
Sehingga petugas memberi pemahaman supaya keluar dari Mapolres.
Setelah diminta keluar Mapolres, pemuda ini pun masih sempat marah ke petugas jaga Mapolres.
Tim Liputan CNN Indonesia.